Kita langsung mulai informasi pertama, sejumlah warga melakukan aksi membakar ban dan menutup jalan di Jalan Sultan Iskandar Muda Pondok Indah, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Lalu lintas di dekat wilayah tersebut dialihkan.
Dilansir detik.com, aksi pembakaran ban dilakukan di tengah Jalan Sultan Iskandar Muda.
Warga yang menempati kompleks Kodam Tanah Kusir menolak pengosongan rumah mereka oleh aparat TNI.
Akibatnya kemacetan terjadi sejak sebelum Bundaran Pondok Indah di mana ruas jalan ini merupakan jalur aktif yang digunakan para pekerja menuju kantor.
Aksi protes ini dilakukan sejak pukul 6 pagi.
Pantauan detik.com di lokasi ada sekitar lebih dari 20 warga yang berada di tempat aksi.
Mereka menuntut agar tidak melakukan pengosongan terhadap rumah mereka.
Selain itu, juga terlihat lebih dari 50 tentara berada di lokasi untuk melakukan pengamanan.
Sementara itu, menurut Asisten Logistik Kodam Jaya Kolonel CZI Trihascaryo, pengosongan rumah dinas TNI akan dilakukan sebanyak 10 rumah.
Tidak hanya itu, menurut Kolonel Tri, sempat ada kericuhan di lokasi namun bisa diatasi oleh pihak TNI. Alhamdulillah semua kondusif. Kaitan dengan pagi ini, Kodam Jaya melaksanakan penertiban KPAD Tanah Kusir. Dan rencana hari ini
10 rumah dinas bagi penghuni yang sudah tidak berhak. Sekarang ini kita sedang laksanakan evakuasi, kita angkat semua barang-barangnya dengan anggota yang ada, truknya kita siapkan, kita minta diantar ke mana alamatnya yang mereka tuju. Kalaupun tidak ada alamatnya, kita siapkan kontrakan. Sampai lokasi pun anggota akan membantu.
Angkat barang-barang, menata semuanya. Jadi semuanya kita penuhi keinginan mereka. Tadi sempat itu awalnya.
Mereka ada link up dengan orang-orang luar, ya, pembakaran, blokade jalan, arteri. Namun setelah kita negosiasi, kita adakan pemadaman api-api segala macam, kita buka, akhirnya.
Mereka sadar, mereka kembali ke rumah masing-masing. Kita simak pantauan langsung dari lokasi penertiban, sudah ada rekan kami Nur Aspasia.
Ya, selamat pagi, Sisi.
Jadi kami lihat di belakang Anda masih ada beberapa yang berjaga ya.
Apakah saat ini warga masih terus bertahan di sana untuk melakukan aksi penolakan?
Selamat pagi Fani dan juga Daniar.
Kami memantau dari kawasan perumahan Kodam Jaya Tanah Kusir yang memang sedari pagi tadi sekitar pukul 6 sendiri memang sudah ada penolakan dari warga.
Terkait dengan ada penggusuran.
Dilakukan oleh Kodam Jaya terhadap beberapa warga.
Hingga saat ini proses yang kami lihat sendiri dari warga-warga sudah mulai mematuhi kemudian penertiban dilakukan.
Dan mereka sendiri sudah mulai merapihkan barang-barang yang kemudian dikatakan oleh Kodam Jaya bukan merupakan hak mereka kembali.
Karena memang permasalahan yang terjadi saat ini yang menyebabkan keributan ialah dari Kodam Jaya mengatakan bahwa beberapa warga bertahan padahal rumah-rumah yang saat ini sedianya ditempati bukan lagi hak milik mereka.
Karena memang tidak ada lagi ayah atau ibu yang merupakan keturunan kemudian petugas ataupun Kodam Jaya yang memiliki hak secara kuat akan rumah ini.
Tapi tadi Kodam Jaya mengatakan juga melalui asloknya Trihastaryanto, mereka mengatakan bahwa mereka sendiri sudah menyediakan sejumlah kontrakan yang tersebar di beberapa kawasan.
Agar kemudian 10 rumah yang ditertibkan hari ini bisa pindah secara efisien dan efektif begitu ya.
Tapi memang ada beberapa warga yang menolak karena alasannya lagi terkait dengan kedekatan lokasi di
Tempat bekerja dan beberapa tempat yang kemudian dikatakan bahwa ini merupakan tempat masa kecil yang memang cukup sulit membuat mereka untuk pindah.
Dan mereka juga mengatakan karena mereka darah asli dari petugas ataupun yang memiliki rumah ini sebelumnya, maka mereka mengatakan juga mereka punya hak.
Ditambah lagi mereka mengatakan akan melakukan gugatan hukum ke pengadilan yang lebih lanjut karena memang sebelumnya prosesnya tahun lalu sendiri ini gugatan mereka sempat ditolak begitu.
Tapi mereka akan kembali mengajukan gugatan.
Kendati demikian, proses ini sendiri, proses hukum melalui Kodam Jaya.
Mereka mengatakan sah-sah saja dan dipersilahkan saja.
Tapi hingga saat ini kondisinya kalau kami perhatikan di kawasan Kodam ini sendiri saat ini memang sudah cukup membaik begitu dibandingkan tadi pagi.
Ada aksi membakar ban dan sebagainya.
Sejumlah warga sudah mulai merapihkan rumahnya yang kemudian akan dipindahkan begitu ke tempat lokasi selanjutnya, yang ini ada 10 rumah.
Target dari Kodam Jaya sendiri dari 329 rumah yang di komplek ini ada memang 30 rumah.
Yang dikatakan tidak lagi berhak untuk menempati rumah ini.
Dan 30 tersebut 10 di antaranya ditertibkan hari ini.
Lagi masih menunggu proses, namun mereka mengatakan akan dieksekusi secara secepatnya penertiban ini dilakukan.
Dan tadi kalau kami lihat, kami sempat berkeliling, Fani dan juga Daniar, di wilayah Kodam Jaya ini sendiri.
Dari wilayah ini sendiri memang aksesnya cukup tertutup sekali.
Tidak boleh ada orang luar yang masuk ke wilayah ini, apalagi kendaraan pribadi baik itu bermotor dua ataupun beroda empat begitu.
Dan ini yang juga melihat bahwa kondisinya steril dan mereka mengatakan bahwa pembersihan atau penertiban akan dilakukan hari ini.
Jika kemudian yang ditertibkan dari 10 rumah hari ini meminta untuk diantar baik itu tidak di kawasan Jakarta, mereka Kodam Jaya menyanggupi.
Dan mereka juga akan mengantar ke luar kota begitu, baik itu Jogja ataupun rumah-rumah yang kemudian mereka katakan jika tempat tinggal asli mereka berada di luar kota.
Ya, saat itu ini yang terjadi, tapi kemudian kami masih menunggu lagi apa yang akan dilakukan dari Kodam Jaya.
Ke depannya terkait dengan penertiban ini, karena memang masih banyak sekali penolakan dari warga setempat ataupun tetangga yang kemudian merasa tetangganya juga terusik begitu ya.
Yang kami lihat di sini.
Fani dan juga Daniar.
Sisi satu pertanyaan ini mengenai awal atau dari kejadian seperti ini, sebenarnya memang sempat ada peringatan terlebih dahulu buat warga.
Agar mereka meninggalkan rumah mereka sesuai dengan waktu yang sudah dijadwalkan atau tidak sampai mereka bisa marah seperti ini?
Ya, terkait dengan adanya peringatan itu sendiri, dari Kodam Jaya mengatakan bahwa mereka sudah memberikan peringatan persisnya ya.
Spain di tanggal 17 Maret 2017 dan mereka mengatakan bahwa peringatan dalam rentang satu tahun itu sudah ada klausa di dalamnya.
Yakni akan dilakukan penertiban dalam waktu yang tidak ditentukan. Oleh karena itu, dalam rentang waktu tersebut mereka meminta agar warga bersiap-siap untuk merapihkan kemudian segala peralatan rumah.
Dari beberapa data yang mereka
Miliki rumah-rumah tersebut yang memang sudah tidak lagi memiliki peringatan.
Dari Kodam Jaya mereka mengklaim begitu ya.
Mereka mengatakan sudah melakukan atau memberikan peringatan baik itu SP1, SP2, SP3 secara berkala, dan mereka juga mengatakan peringatan tersebut dipastikan sudah sampai kepada pemilik rumah.
Tapi memang penolakan tetap terjadi, oleh karena itu juga yang faktor-faktor pribadi, sosial, dan ataupun faktor kepemilikan yang sangat kuat karena mereka juga merasa berasaskan hukum mereka yang punya rumah ini.
Itulah yang kemudian menjadi landasan dasar.
Kemudian penolakan hari ini masih terlihat sangat kuat sekali di Kodam Jaya itu sendiri.
Fani dan juga Daniar.
Sisi satu hal lagi, kita tahu bersama bahwa penolakan terhadap pengosongan rumah yang sejatinya harusnya milik Kodam Jaya dan sebagainya itu sering kali terjadi di Jakarta salah satunya.
Nah, soal status kepemilikan itu juga masih menjadi hal yang pro kontra di masyarakat.
Di sisi lain warga memilikinya, tapi di sisi lain ini juga milik negara.
Lalu kalau misalnya mereka ingin menanggapinya ini lagi, kemudian menggugatnya.
Apa yang menjadi hal yang diyakini oleh warga mereka mampu memenangi hal tersebut?
Ya, dan yang terkait dengan hal ini, mereka sendiri mengatakan bahwa hal yang paling kemudian dasar-dasarnya ialah karena mereka memiliki orang tua ataupun kepemilikan sebelumnya ada di rumah ini dan mereka merupakan turunan langsung begitu ya.
Sehingga mereka masih memiliki hak ataupun kemudian kepemilikan yang sangat kuat terhadap rumah-rumah di wilayah ini.
Tapi tadi kami sempat mewawancara di Kodam Jaya.
Mereka juga sempat, kami juga sempat bertanya kenapa kemudian penolakan ini masih sangat besar.
Kendati memang data menunjukkan sudah tidak ada lagi landasan-landasan dasar kenapa mereka harus mempertahankan kepemilikan rumah ini.
Tapi memang faktor yang paling kuat ialah karena memang sudah bertahun menahun-menahun bertinggal di wilayah ini.
Dan dari aspek sosial ataupun kerja ataupun finansial mereka cukup terganggu jika kemudian harus ditertibkan atau direlokasikan.
Karena sejumlah
Rumah yang disediakan dari Kodam Jaya sendiri tidak lagi tersebar di wilayah Jakarta Selatan saja.
Tapi memang menyasar sejumlah wilayah Jakarta Timur, Jakarta Barat, Jakarta Utara.
Yang kalau kita lihat secara demografi memang aksesnya sulit sekali untuk wilayah pusat kota.
Pertimbangan-pertimbangan ini yang menjadi pertimbangan dasar kenapa kemudian mereka akhirnya resisten dan konsisten untuk mempertahankan rumah yang saat ini mereka miliki.
Tapi kendati demikian masih kita lihat lagi ke depan karena memang ada beberapa sejumlah klaim yang juga dilakukan.
Termasuk dari 10 rumah yang kemudian data tersebut.
Ada beberapa rumah dilakukan atau dijadikan tempat kontrakan.
Ataupun kemudian menjadi salah satu alat pemasukan lain bagi sejumlah warga.
Jadi faktor finansial juga berpengaruh yang kemudian lagi menambah mereka, mendorong mereka untuk kemudian tetap bertahan di rumah ini.
Tapi masih kita lihat lagi ke depannya bagaimana ini prosesnya, karena hingga saat ini memang ada penolakan.
Tapi ada juga penerimaan dari warga yang bersedia untuk dipindahkan.
tani dan juga dania

Saat ini kami mengkonfirmasi hal ini secara langsung kepada Kapendam Jaya.
Letkol Infanteri Kristome Sianturi. Selamat pagi, Pak Kristome.
Pagi Pak, ada Daniar dan Fani di sini.
Kita ingin berbicara soal tadi rekan kami menyebutkan bahwa akan ada gugatan lanjutan dari warga setempat yang menolak pengosongan tersebut.
Antisipasi dan langkah TNI seperti apa, Pak? Oke.
Jadi kita sudah melakukan pendekatan sebenarnya kepada warga yang tidak berhak untuk menempati rumah dinas tersebut.
Jadi sesuai dengan Permenhan.
Nomor 30 tahun 2009 itu bahwa yang berhak menempati rumah dinas adalah prajurit TNI atau PNS aktif.
Kemudian purnawirawan.
Ditambah ada kebijakan dari Angkatan Darat memberikan kesempatan kepada warakawurinya, dalam hal ini janda.
Jandanya masih bisa untuk tinggal di rumah dinas tersebut.
Walaupun sesuai dengan aturan permainan itu sudah tidak boleh.
Tapi ada kebijakan dari kita untuk.
Kemudian bagi mereka yang tidak berhak dalam hal ini adalah putra putrinya yang bukan prajurit aktif atau PNS aktif.
Kemudian sudah ada yang bahkan sudah diserah terimakan kepada pihak ketiga.
Dijual belikan, bahkan dibuatkan menjadi tempat bisnis.
Nah, itulah yang akan kita tertibkan.
Jadi Kodam dalam hal ini melakukan penertiban dan pemurnian aset namanya.
Sesuai dengan Permenhan nomor 30 tahun 2020.
Nah, pada pagi ini Kodam Jaya melakukan penertiban rumah dinas sebanyak 10 rumah.
Memang ada penolakan dari warga yang akan dievakuasi dengan melakukan blokade jalan, membakar ban untuk menarik perhatian masyarakat.
Tetapi itu sudah situasi sudah kondusif.
Sampai saat ini ada 3 rumah yang sudah berhasil kita evakuasi.
Sebenarnya pendekatan juga sudah kita lakukan.
Dengan memberikan peringatan sejak tahun 2017 dimulai dari tanggal 17 Maret.
2017. Ya. Kita memberikan SP 1, 2, dan 3.
Termasuk berkomunikasi dengan warga.
Bahkan kita menawarkan bantuan ke mana mereka akan diantarkan.
Bahkan kita menanyakan apabila belum menempati tempat.
Maka kita akan mengkoskan mereka dibiayai oleh Kodam selama 1 bulan.
Sampai mereka mendapatkan tempat tinggal.
Bahkan yang sebelumnya dalam rangka penertiban rumah dinas ini kita mengantarkan mereka sampai tujuan.
Ada yang di Medan, ada yang di Jawa Tengah.
Nah, sampai sebegitulah kita kira Kodam bisa membantu.
Keluarga besar Angkatan Darat ini sendiri.
Toh mereka juga sebenarnya masih agak putra putri purnawirawan kita juga.
Masih keluarga besar Angkatan Darat. Demikian, Mbak.
Ya, Pak Kristomei, apakah akan ada rencana untuk bertemu dengan para warga yang sudah ditertibkan rumahnya?
Apakah memang mereka akan ada menuntut sesuatu?
Terus solusi apa yang paling terbaik untuk semua pihak-pihak terkait ini?
Ya, untuk komunikasi kita selalu lakukan.
Mereka juga bukan orang yang asing bagi kita.
Jadi tinggal di lingkungan rumah dinas.
Jadi dari sekian banyak rumah yang ada di sana, di situ kan di Tanah Kusir itu luasnya ada kurang lebih 81.000 meter persegi itu perumahan di sana itu.
Jadi dari sekian banyak rumah itu hanya 10 rumah dinas ini yang tidak sesuai dengan peruntukannya.
Jadi yang seharusnya ditempati sesuai dengan peraturan Permenhan tadi, ditempati oleh orang-orang yang tidak berhak lagi, Mbak.
Pak Kristomei, kami coba konfirmasi.
Rekan kami tadi di lapangan menyebutkan dari ratusan rumah yang berada di komplek tersebut, sebetulnya ada 30 rumah yang bukan peruntukannya, betul Pak?
Jadi di data kita, data yang dimiliki oleh Kodam Jaya sampai saat ini ada 17 rumah dinas yang memang tidak sesuai peruntukannya.
Nah, kita lakukan bertahap untuk evakuasi ini.
Saat ini kita lakukan pengosongan 10 rumah dinas terlebih dahulu.
Secara bertahap nanti kita akan lakukan semuanya.
Ada target khusus, Pak?
Karena kami ketahui juga tentu warga ada beberapa yang masih melakukan penolakan di sana.
Misalkan soal tenggang waktu untuk 17 rumah ini sampai betul-betul akan ditertibkan ataupun dikosongkan.
Saya rasa Kodam sudah melakukan langkah-langkah.
Jadi tidak serta-merta menertibkan, melakukan penertiban.
Kita sudah melakukan komunikasi, baik komunikasi verbal maupun tertulis.
Untuk surat peringatan tertulis saja sudah kita lakukan sejak tanggal 17 Maret 2017, jadi satu tahun yang lalu.
SP1, SP2, SP3, termasuk sosialisasi pertemuan antara Kodam Jaya, pihak Kodam Jaya yang hal ini dipastikan oleh staf logistik Kodam Jaya dan Kodim Jakarta Selatan dengan pihak warga sendiri.
Komunikasi komunikasi itu sudah kita lakukan.
Memang tapi keengganan dari mereka yang menyatakan merasa bahwa itu adalah milik mereka.
Jadi dengan alasan mereka sudah tinggal di sana sekian puluh tahun.
Memang mereka sudah tinggal itu sekian puluh tahun karena pada saat itu orang tua mereka adalah prajurit aktif.
Jadi sekian puluh tahun mereka tinggal di situ dalam status prajurit aktif sampai pensiun.
Nah, ketika bapak dan ibunya sudah meninggal, maka aset tersebut harus dikembalikan kepada negara.
Dalam hal ini Kodam Jaya. Nah, itu. Iya.
Pak, satu lagi Pak Kapendam, kita tahu bersama bahwa kejadian penolakan terhadap pengosongan rumah dinas ini sudah terjadi beberapa kali.
Utamanya di Jakarta.
Alasannya tentu mereka sudah merasa memiliki ya rumah-rumah.
karena sudah berpuluh puluh tahun itu ya
Betul. Lalu apa yang menyebabkan hal ini terus berulang terjadi, Pak?
Apa yang menjadi hambatan juga dari pihak Kodam Jaya untuk tidak melakukan penertiban sebelum akhirnya masyarakat merasa mereka sudah berpuluh-puluh tahun tinggal di sana?
Ya, jadi berpuluh-puluh tahun tinggal di sana karena orang tuanya masih ada di
mereka berdinas aktif sebagai tentara sekian puluh tahun berdinas aktif

Dia berhak untuk tinggal di situ.
Kemudian ketika sudah pensiun, masih kita kasih kesempatan untuk tinggal di sana.
Sampai misalnya bapaknya meninggal sebagai prajurit aktif tadi sudah purnawirawan meninggal.
Kemudian ibunya pun masih kita berikan kesempatan.
Nah, akhirnya ketika kedua orang tuanya sudah tidak ada, maka aset tersebut harus dikembalikan ke negara.
Memang betul, mereka akan bilang, saya setelah sekian puluh tahun tinggal di sana.
Betul, karena bersama orang tuanya. Begitu.
Baik, baik, baik.
Jadi ada satu, sebetulnya sudah ada pendekatan, sudah ada pengertian juga sosialisasi ya dari pihak Kodam Jaya terkait hal ini.
Toh kan keluarga besar kita juga itu Tidak melupakan jasa-jasa dari orang tua mereka kan. Betul.
Betul sekali Pak, tentu.
Senior-senior kami. Saya pun sebagai tentara aktif, saya juga tinggal di rumah dinas.
Lalu memperbarui perizinan setiap setahun sekali ke Kodam Jaya bahwa memang rumah itu masih saya tempati.
Itu ada aturannya memang.
Saja aturan itu kan gitu ya.
Sudah seharusnya peraturan ini ditaati ya oleh setiap personel. Terima kasih.
Nantinya itu aset itu akan digunakan oleh prajurit-prajurit yang aktif.
Ormas itu kan memang dulu diadakan karena mendekati kantor-kantor.
Gitu ya.
Dengan kita kan dibutuhkan kecepatan. Kalau tentara aktifnya tinggalnya jauh-jauh, jika terjadi perkembangan situasi yang membutuhkan kecepatan, kan tidak mungkin itu. Betul. Baik, terima kasih.
Jaya untuk waktunya berbincang dengan kami di CNN Indonesia After 10, Letkol Infanteri Kristo Mesianto.
baik terima kasih mbak
Terima kasih, Pak Kristome.
Jadi itu dia ya, sudah ada informasi terkait.
Sudah sosialisasi dan seharusnya memang peraturan negara ini ditaati oleh kita semua sebagai warga negara.